Peringatan Hari Aksara Internasional tahun ini terbilang spesial bagi Indonesia.
Dalam survei sosial ekonomi nasional Badan Pusat Statistik mencatat,
Dari tahun 2017 hingga 2018, Indonesia mengalami penurunan angka buta aksara.
Yang berarti minat baca masyarakat juga semakin meningkat dalam 3 tahun terakhir ini.
Namun tentunya banyak faktor yang mempengaruhi peningkatan minat baca.
Terutama di era digital seperti saat ini.
Nah, untuk membahas Hari Aksara Internasional.
Sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia.
Ketua Komite Buku Nasional Laura Bangun Prinsloo.
Ya, Mbak Laura, sebelum kita masuk ke tema kita mengenai Hari Aksara Internasional,
Mbak Laura sebagai ketua dari KBN sendiri.
Mungkin banyak masyarakat yang mungkin belum mengetahui gitu mengenai KBN.
Tujuan dari dibentuknya KBN pada awalnya di tahun 2015.
Mungkin bisa diceritakan seperti apa sih tujuan awal dibentuknya KBN ini?
Sebenarnya dibentuknya tuh di awal 2016.
Pernah dengar Frankfurt Book Fair?
Waktu itu tahun 2015 Indonesia menjadi tamu kehormatan.
Dan dibentuklah komite untuk mengurus berbagai macam kegiatan selama setahun.
Pemerintah sudah banyak berinvestasi untuk mensukseskan kehadiran Indonesia di Jerman.
Sehingga setelah acara itu.
Pemerintah melalui Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Ingin melanjutkan momentum.
Momentum yang sudah dibangun.
Dibentuklah Komite Buku Nasional dengan tujuan untuk mempromosikan karya literasi Indonesia di panggung dunia.
Nah, termasuk juga tentu di dalam negeri juga, tidak hanya di luar ya.
Beberapa program di antaranya misalkan.
Melanjutkan kehadiran Indonesia di beberapa pameran buku besar.
Kayak di Frankfurt, Bologna, Beijing, dan sebagainya.
Lalu kita juga ada program pendanaan.
Penerjemahan.
Jadi penerbit luar yang mau menerbitkan buku Indonesia.
Kita subsidi dana penerjemahannya.
Lalu yang menarik itu adalah program residensi penulis.
Penulis yang ingin menyelesaikan bukunya, karyanya.
Tapi membutuhkan waktu untuk menulis, bahkan dana untuk riset.
Itu kita berikan dana untuk mereka melanjutkan penulisan di mana pun di seluruh dunia.
Selama maksimum 3 bulan.
Dan hasilnya sudah banyak buku-buku dari program residensi penulis ini.
Yang terbit di Indonesia dan juga di luar negeri.
Dan programnya lainnya banyak.
Masih banyak gitu ya dukungan-dukungan dari KBN untuk meningkatkan minat baca dari masyarakat gitu ya.
Baik dari nasional maupun internasional.
Nah, kalau KBN sendiri melihat tingkat baca
Tingkat minat baca di Indonesia itu sebenarnya sudah cukup baik.
Karena dalam beberapa tahun terakhir dari Badan Pusat Statistik melaporkan bahwa.
Ada peningkatan minat baca dengan menurunnya buta aksara gitu di Indonesia?
Kalau saya melihatnya peningkatan minat baca itu ada.
Dan sebenarnya permasalahannya kalau menurut saya ada di akses terhadap buku.
Karena kalau kita lihat misalkan jumlah ISBN yang diterbitkan.
Tiap tahunnya dari Perpusnas itu meningkat.
Lalu ada juga data yang kita dapat melalui riset yang kami lakukan.
Penjualan buku digital juga meningkat.
Gerakan literasi makin marak ya.
Bahkan di bulan ini, bulan kemarin sama bulan ini aja.
Saya mungkin ada lebih dari 10 kegiatan literasi ya.
Festival sastra lah, pameran buku.
Bahkan KBN juga baru saja menyelesaikan sebuah festival namanya.
Dan itu beruntun gitu.
Semangatnya itu sangat kental.
Cuma memang yang disayangkan adalah minimnya riset yang kita lakukan.
Mengenai industri perbukuan.
Kita kalau mau ngomong mengenai minat baca.
Sebenarnya kita tahu nggak sih masyarakat Indonesia ini setahunnya baca berapa buku?
Apakah sudah ada survei seperti itu dilakukan oleh pemerintah gitu?
Nah, KBN sebenarnya juga ada tugas untuk membuat survei, tapi pada
Membuat riset, tapi pada saat melakukan program seperti ini.
Itu selalu terbentur dengan dana.
Karena kan tidak murah gitu ya, dan ini mesti ditanggapi dengan serius.
Belum lama Singapura National Library mengeluarkan riset mereka mengenai minat baca.
Dan itu sangat komprehensif.
Kita butuh itu untuk bisa tahu langkah ke depannya yang salah tuh di mana.
Betul, berarti dukungan dari pemerintah juga sangat penting gitu ya.
Untuk melakukan riset dan juga akhirnya bisa mengetahui secara komprehensif.
Seperti apa sih sebenarnya minat baca di Indonesia ini?
Tapi kalau misalnya tadi berbicara mengenai.
Oh, sebenarnya susahnya ini adalah karena kita susah mengakses buku.
Nah, apa solusi yang diberikan oleh KBN sendiri untuk masyarakat Indonesia?
Supaya lebih mudah untuk mengakses buku.
Dan kemudian mungkin ada faktor-faktor lain gitu.
Yang mempengaruhi, seperti mungkin faktor kesejahteraan masyarakat gitu kan.
Seberapa besar faktor kesejahteraan masyarakat itu mempengaruhi masyarakat?
Untuk mengakses buku atau mengakses literasi gitu.
Ya, sebenarnya salah satu kekuatan di pasar perbukuan itu adalah melek huruf yang cukup baik.
Dan juga daya ekonomi masyarakat.
Cuman kalau kita lihat dari apa namanya, pengalaman.
Para pegiat literasi.
Khususnya seperti misalkan Pustaka Bergerak.
Dan taman bacaan masyarakat yang mereka melakukan kegiatan ini sampai di pelosok-pelosok.
Memang akses terhadap buku itu sangat sangat menyedihkan gitu ya.
Artinya menyedihkan dalam arti gimana?
Coba kita lihat toko buku di Indonesia ini paling hanya ada di kota-kota besar.
Perpustakaan, perpustakaan daerah.
Apakah buku-buku yang best selling?
Atau buku-buku yang memang banyak dibaca orang di kota ada di perpustakaan.
Bahkan apakah ada buku di perpustakaan.
Buku bacaan gitu ya.
Contohnya gini, waktu Presiden Jokowi membuat gerakan mengirim buku melalui Pos Indonesia.
secara gratis setiap tanggal tujuh belas
17.
Gerakan masyarakat yang kita tidak sangka ternyata sangat masif.
Terlepas dengan beberapa kelemahannya.
Tapi maksud saya itu yang tidak bisa tergantikan bahwa masyarakat tergerak untuk ikut Membantu. membantu.
Menyukseskan dan menyebar buku sampai ke pelosok-pelosok.
Sayangnya itu terhentikan gitu.
Memang kalau mengenai.
Literasi itu tugas semua pihak.
Dari semua lapisan masyarakat sampai ya ke pemerintah gitu.
Dan yang paling sustainable adalah kegiatan yang mengakar.
Dari rumah, dari RT RW.
Contohnya apa yang bisa diterapkan oleh masyarakat nih supaya kegiatan melek literasi ini
Dari keluarga, RT, dan seterusnya ke atas.
Nggak usah jauh-jauh.
Di rumah orang tuanya baca nggak?
Memberi contoh untuk anak gitu ya.
Karena kalau cuma dibilang baca baca baca, tapi orang tuanya main handphone.
Sama juga di sekolah juga begitu.
Kalau kan waktu itu Menteri Pendidikan Pak Anies Baswedan yang sebelumnya.
Tuh pernah membuat gerakan 15 menit membaca sebelum sekolah.
Itu kalau gurunya juga membaca, anak-anaknya juga ikutan membaca.
Biarkan anak-anak membaca apa pun yang mereka inginkan.
Yang penting habit itu sudah ada.
Baru nanti kita masuk ke daya baca.
Kalau sudah ada habit, sudah biasa membaca ya buku-buku ringan.
Nanti berikutnya buku-buku yang agak berat.
Tapi kalau saya lihat anak-anak dikasih buku setebal ini.
Belum tentu mereka sanggup bacanya.
Karena kalau ngelihat bukunya tebal aja sudah, wah tebal nih, males mungkin bacanya gitu ya.
Jadi emang mulai dari keluarga seperti apa.
Mendidiknya, jadi itu akan menjadi kebiasaan habit sehingga besar nanti gitu ya.
Nah, kalau kita berbicara buku lebih luas lagi.
Salah satu tugas KBN tadi adalah untuk memperkenalkan literasi nasional ke dunia internasional.
Nah, kriteria buku seperti apa sih yang ditawarkan atau yang diperkenalkan KBN sendiri ke dunia internasional?
Jadi pada saat kita mau berpameran, kita selalu mengadakan open call kepada penerbit, penulis.
Untuk memberikan bukunya untuk dikurasi oleh.
Tim independen.
Jadi memang karena kita ada pameran tuh ada lima, tergantung area.
Pameran terbesar di Frankfurt ya tentu untuk semua partisipannya dari semua negara ya.
Tapi kalau misalkan kayak Beijing itu yang terbesar di Asia.
Memang kita mesti strategically memilih buku yang cocok untuk pasar-pasar itu.
Karena kita memang melihat bahwa.
Tidak bisa disamaratakan begitu ya.
Pasar yang memang tertarik dengan buku-buku jenis seperti apa gitu.
Dan yang kita lihat adalah.
Dari pengalaman ini kita bisa tahu bahwa.
Buku-buku yang best selling di Indonesia belum tentu bisa best selling di penjualan rights ya.
Buku-buku klasik juga ada juga market ya.
Dan itu juga mesti ada representatif di pameran.
Yang jelas selama 5 tahun ini.
Yang dulunya ini saya mau jelasin bahwa.
Perlu dipahami bahwa.
Penerbit Indonesia ini sudah ikutan pameran buku dari tahun.
Dari sudah lama sekali lah ya.
Bahkan ayah saya dulu waktu dia yang merintis penerbitan kami.
Tahun 80-an mereka ke Frankfurt Book Fair udah mulai gitu ya.
Tapi selama ini selalu untuk membeli rights.
Untuk menerbitkan buku-buku asing yang best selling di luar ke di dalam negeri.
Nah, semenjak Frankfurt Book Fair ini yang tahun 2015.
Memang kita itu berubah mindset.
Sekarang kita itu bisa menjual loh konten kita keluar. Betul.
Dan terbuktikan bahwa sekarang.
Sudah lebih dari 1.500 judul buku Indonesia terbit di luar negeri dan diterjemahkan.
Oke, berarti buku-buku atau literasi dari Indonesia nasional sebenarnya bisa diterima di luar gitu dengan baik. Sangat
Bisa diterima dengan baik.
Di buku anak sendiri pun hampir setengahnya itu buku anak religius.
Untuk pasar seperti Turki, Middle Eastern, ya, Timur Tengah dan banyak lah.
Bahkan Cina juga, Xinjiang gitu banyak juga yang membeli buku anak Islam ya.
Lalu sisanya novel.

Dan kemarin waktu Maret kemarin 2019.
Indonesia kan menjadi negara fokus pasar di London Book Fair.
Setahun sebelumnya sempat ditanyakan oleh pihak Inggris.
Mereka menanyakan apa sih tujuannya?
Tentu karena ini ajang fokus pasar.
Kita sangat spesifik.
Kita ingin menjual buku-buku Indonesia ke penerbit Inggris.
Berapa targetnya mereka bilang?
Saya bilang minimum 50 judul mesti terjual.
Sempat mereka ketawa.
Itu terlalu
Negara-negara sebelumnya tuh nggak pernah sampai segitu.
Terus saya bilang, ya kalau nggak 50 kita rugi.
Kita Itu adalah target harus.
Itu adalah target dan Ya, dan kita akan berusaha sebelumnya untuk mulai gencar mempromosikan buku-buku Indonesia sebelum ajang London Book Fair. gitu, minimum.
Sekarang kita lihat datanya.
120 judul yang terjual dari London Book Fair kemarin.
Memang ini bukan hal yang seperti membalikkan tangan.
Ini investasi yang dibuat sejak tahun 2014, 15 ya, Indonesia ada di panggung dunia.
Semakin dikenal, orang semakin penasaran nih.
Berarti tantangannya cukup banyak ya Mbak Laura ya.
Untuk mengenalkan juga ke dunia internasional.
Tapi kalau dari KBN sendiri, ada terdekat mungkin kegiatan apa yang akan dilakukan untuk memperkenalkan literasi nasional ke dunia internasional setelah melalui banyak proses dan juga faktor harus mengatasi faktor-faktor yang menghambat itu?
KBN barusan selesai dengan ajang yang cukup besar, namanya Litbit Literaction Festival selama 2 hari di Perpustakaan Nasional.
Di situ kita membahas, kita memiliki kelas.
Sebanyak 20. Jadi apa namanya, partisipan bisa memilih kelas yang dia ingini untuk ikuti ya.
Nah, di situ bedanya Litbit, Literaction itu kita membahas apa namanya perubahan digital, perubahan bisnis yang sekarang terjadi.
Bahwa dari buku ini sekarang kita bisa mengadaptasikannya ke berbagai macam platform.
Jadi kemarin tuh agak.
Menarik ya, dari buku kita bahas ke film, contoh-contoh bisnis sukses yang pernah dilakukan teman-teman gitu ya.
Lalu buku ke musik kemarin, ada buku ke pembangunan kota.
Dan itu baru saja berakhir 2 hari dengan 80 pembicara.
Nggak lama lagi bulan depan kita akan mengikuti Frankfurt Book Fair.
Di sana juga nanti kita berencana untuk membawa dan menampilkan.
Sekitar 300 ke 400 buku yang dikurasi.
Kita akan menggandeng 10 sampai 12 penerbit untuk tampil.
Ada banyak penulis juga yang akan berbicara, berdiskusi mengenai bukunya.
Bahkan juga kita akan bawa kopi, kopi Indonesia, kuliner Indonesia tampil di sana.
Mbak Laura, ini mungkin terakhir ya, singkat saja mengenai melek informasi atau melek literasi gitu bagi masyarakat Indonesia.
Ini pesan pentingnya kita tahu bahwa dengan mengetahui, dengan melek informasi dan literasi, kita akan terhindar dari yang namanya hoax.
Mungkin ada pesan terakhir penting, apa sih pentingnya ini untuk kita supaya kita tetap terus meningkatkan melek informasi ini?
Ya, saya merasa kalau kita senang membaca, kita tidak gampang menerima informasi dengan begitu saja.
Rasa penasaran itu ada di.
Di orang yang memang suka membaca.
Jadi mengenai budaya membaca ini apa namanya bisa membangun generasi yang kritis.
Yang bisa melakukan dialog, berdebat, tapi memiliki habit untuk mencari tahu lebih lanjut mengenai suatu hal.
Dan akhirnya nanti bisa memberikan solusi dari permasalahan yang dibahas tentunya.

Dialog itu yang penting. Bahwa.
Informasi apa pun itu masih bisa.
Selalu diberikan sudut pandang yang berbeda.
Baik, terima kasih banyak Mbak Laura.
Atas kehadirannya di studio CNN.
Kita akan melanjutkan lagi.
Nanti kita akan melanjutkan.
Mengenai peringatan Hari Olahraga Nasional.
Atau Haornas 2019 yang diselenggarakan.
Di Menara Siring Pandang Banjarmasin.
Informasi selengkapnya kami hadirkan saat lagi.